Suasana sekitar Pasar Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, masih dipadati pedagang pada Jumat pagi.
Padahal, pasar sudah ditutup sejak Kamis 18 Juni hingga Sabtu karena ada sebagian pedagang yang positif COVID-19.
Para pedagang bukanlah pedagang yang berasal dari dalam area gedung Pasar Kebayoran Lama.
Para pedagang yang didominasi oleh pedagang sayur mayur ini mengaku sudah lama berdagang di depan pasar Kebayoran Lama.
Mereka mengaku tidak punya pilihan untuk menyambung hidup, meski khawatir karena ada pedagang dari dalam gedung pasar yang positif corona.
Namun, sekitar pukul 8 pagi, para pedagang ini dibubarkan oleh polisi Pamong Praja.
Karena seluruh area pasar akan disemprot disinfektan.
Para pedagang mengikuti arahan Satpol PP karena agenda penyemprotan disinfektan ini telah disosialisasikan sebelumnya.
Jadi sesuai dengan diagendakan dari kemarin dari kecamatan bahwa hari ini Pasar Kebayoran Lama tidak ada aktivitas untuk melakukan penyemprotan disinfektan di secara keseluruhan Pasar Kebayoran Lama yang ada di 3 kelurahan.
Kebayoran Lama Utara, Cipulir, dan Grogol.
Perumda Pasar Jaya terus memantau kondisi pedagang pasar Kebayoran Lama yang saat ini diketahui positif COVID-19.
Dari 14 orang yang dinyatakan positif, 13 merupakan pedagang, sementara satu orang lagi berasal dari keluarga pedagang.
Sementara untuk pedagang di area gedung Pasar Kebayoran Lama yang tidak positif COVID, saat ini tengah menjalani isolasi mandiri.
Pasar Jaya juga terus mengevaluasi.
Penerapan protokol kesehatan sebelum Pasar Kebayoran Lama kembali beroperasi pada Minggu 21 Juni mendatang.
Yang masih kurang adalah akses masuk bisa dari mana saja.
Kalau bisa dilihat kan Pasar Kebayoran Lama ini sangat terbuka.
Sangat terbuka di pinggir jalan raya, dari mana saja orang bisa masuk.
Untuk antisipasi itu saat ini kami buka hanya satu pintu masuk.
Akses pintu masuk satu, pintu keluar kami buka dua di pintu utara dan barat sebelah sini.
Untuk memastikan tidak ada pedagang yang masuk area gedung Pasar Kebayoran Lama,
Saat ini juga diberikan penanda berupa garis pembatas serta kawat berduri mengelilingi gedung pasar.
Nabila Putri, Hadi Ahdiana, Jakarta.